Tante Laura dan juga Cynthia ini adalah orang di balik masalah aku.
Masalah yang aku alami.
Dia udah tuduh aku selingkuh sama Reno.
Coba kamu suruh dia jujur.
Apa yang udah dia sembunyiin ke kita.
Anak yang dilahirkan sama Cynthia itu bukan anak kamu, tapi anaknya Gavin.
Rencanaku menjauhkan Bella dari Afif berhasil.
Tapi ini belum selesai.
Ya ampun, Siva batuknya semakin parah ya.
Saya juga nggak tega lihatnya Nyonya, dia batuk-batuk.
Bella tega banget ya bisa nularin penyakitnya ke Syifa.
Aku gak habis pikir aja gitu loh, Tante.
Kok seorang ibu tega-teganya?
Nularin penyakit seperti itu kayak sengaja gitu loh, Tante.
Bersin-bersin di depan Syifa biar Syifanya ketularan.
Ya ampun, kok ada ya ibu seperti itu.
Mama juga heran sama tuh perempuan.
Sehari aja gak bikin susah orang bisa gak sih ya?
Kayaknya nggak bisa, mungkin jadi stres kali dia ya.
Yuk sama mama aja yuk sayang yuk.
Kamu ini ya, bisa nggak sih gak usah deket-deket sama anak kamu?
Lihat nih, anak kamu semakin parah sakitnya.
Ibu mana sih yang tega menyakiti anaknya?
Kalau aku bisa nanggung penyakitnya Syifa.
Biar aku aja yang sakit, jangan Syifa.
Mana buktinya mana? Yang ada anak kamu semakin parah.
Sadar nggak? Kamu selalu membuat Siva jadi celaka.
Ingat nggak? Bener nggak?
Bener kan? Emang begitu kan keadaannya kan?
Menurut saya lebih baik kamu sekarang menjauh keluar sana.
Ayo, kamu kepengen gak anak kamu
Mama gak bisa menjaga dan mengurus.
Mau sembuh gak anaknya?
Kayaknya semakin parah nih, bahaya.
Harus dibawa ke dokter.
Yang ada nanti saya dimarahin lagi sama Afif.
Udah mah, biar aku aja yang ngurus Syifa.
Aku udah nganggap Syifa tuh udah kayak anak.
Aku sendiri, biarin aja nanti aku yang kasih obat.
Udah Mama tenang aja ya, Ma.
Kamu memang mantu yang sungguh luar biasa.
Perhatian baik banget.
Mama bisa aja sih.
Aku kan juga seorang ibu, Ma.
Aku juga punya anak.
Jadi aku ngerti gimana perasaannya kalau anak aku lagi sakit.
Bilina, Syifanya bawa sini biar aku aja yang urus.
Ya udah, aku bawa Syifa ke kamar aku dulu ya, Ma, biar aku kasih obat.
Ya sayangnya sama tante ya.
Sayang, cepet sembuh ya, Nak.
Ya Allah, Syifa.
Eh, kok nggak mau? Obatnya nggak pahit kok.
Kamu mau sembuh nggak?
Kalau kamu mau sembuh, kamu harus minum obatnya, sayang.
Gak mau sih kalau misalkan kamu gak mau minum obat?
Kamu nanti gak akan sembuh.
Susah amat sih diminumin obatnya.
Kalau tante bilangin tuh nurut, kamu harus A.
Aduh, pinter banget sih diminumin obatnya kok susah.
Sekarang tidur yuk sayang yuk.
Selamat tidur Syifa sayang.
Tidur yang panjang ya.
Tadi perasaan Syifa ada suaranya.
Kok sekarang dia nggak bangun?
Cynthia melakukan sesuatu ke Syifa.
Aku harus bawa.
Ada apa lagi dengan Siva?
Kenapa Non Cynthia jahat banget sih?

Pasti mereka gak ada yang nemenin di rumah sakit.

Jadi gimana, dok?
jadi gimana dong
Anak ibu dibius oleh sirup obat batuk yang diberikan secara berlebihan.
Sedikit saja ibu terlambat, pasti nyawanya tidak akan tertolong.
Cynthia benar-benar jahat.
Setega itu dia sama Syifa.
Sekarang anak ibu sudah boleh pulang.
Nanti tinggal menunggu reaksi obat itu hilang.
Setelah itu nanti dia akan sadar kembali kok, Bu.
Kok Kak Iko tahu aku ada di sini?
Iya, aku dapat pesan dari Bilina.
Kak Eko tenang aja.
Alhamdulillah sekarang Syifa baik-baik aja kok.
Dia masih terpengaruh sama obat batuk sirup yang diberikan oleh dosis tinggi.
Bella, mereka akan terus mengincar kamu dan Syifa.
Ya sekarang aku gak mau terlihat kalau aku lagi sama kamu.
Aku gak mau ada masalah lagi.
Tapi ada satu hal yang perlu aku sampaikan ke kamu.
Anak Cynthia adalah anaknya Gavin.
Anaknya Cynthia itu bukan anaknya Afif.
Bella, maksud kamu apa sih nampar-nampar aku kayak gini?
Maksud kamu yang apa?
Ngapain kamu celakain Syifa?
Kalau aku nggak cepet bawa dia ke rumah sakit.
Maksud kamu apa? Siapa yang mencelakakan Syifa?
Kamu pikir aku nggak tahu?
Kamu udah kasih obat batuk sirup ke Siva.
Dengan dosis tinggi lagi.
Aku ngobatin Syifa karena dia sakit, karena dia batuk-batuk.
Syifa nggak sakit, kamu yang buat Syifa sakit.
Kamu diapain sama dia?
Tante, aku tadi ditampar sama Bella.
Aku ngeracunin Syifa.
Aku gak ngeracunin Syifa.
Kamu bener-bener jahat ya, Cynthia.
Kamu harus tahu.
Om Rafiq, Tante Laura, dan juga Cynthia ini.
Adalah orang di balik masalah aku.
Masalah yang aku alami.
Dia udah tuduh aku selingkuh sama Reno.
Coba kamu suruh dia jujur.
apa yang udah dia sembunyiin ke kita
Kita.
Anak yang dilahirkan sama Cynthia itu.
Bukan anak kamu, tapi anaknya Gavin.
Bella, kamu tega banget sih fitnah aku.
Kamu sengaja kan biar nyudutin aku?
Kita akan lakukan tes DNA.